Saudara, berulang kali kandas menggaet investasi Tesla yang merupakan perusahaan otomotif mutakhir milik Elon Musk, Indonesia justru menjadi pasar Starlink.
Ini adalah penyedia layanan internet berbasis satelit orbit rendah alias LEO atau Low Earth Orbit.
Orbit. Starlink juga merupakan produk jualan SpaceX yang selama ini banyak melakukan manuver bisnis merancang masa depan dunia lewat teknologi, saudara.
Nah, kami akan ajak Anda menjelajah data di wall selanjutnya. Kita simak, ini dia.
Starlink, saudara, sebenarnya sudah masuk ke Indonesia ini sejak 2022 yang lalu.
Ia bekerja sama dengan Telkom Satelit Indonesia alias Telkomsat.
Anak perusahaan Telkom Indonesia. Izin masuk Starlink ke Indonesia saat itu nggak menyasar ke konsumen retail loh.
Nggak kayak kita masyarakat luas yang pakai internetnya itu Telkom, XL, atau Indosat. Nggak begitu.
Operasionalnya ini business to business atau B2B, bukan bisnis ke konsumen alias jualan retail.
Gampangnya, nggak jualan barang sasetan lah. Tapi tatanan bisnis internet di Indonesia ini berubah, saudara, per kemarin.
19 Mei 2024 di saat Elon Musk akhirnya datang langsung ke Indonesia dan memastikan Starlink akhirnya jualan internet saset yang bisa dinikmati masyarakat.
Dan uji cobanya ini ada di sebuah puskesmas di wilayah Bali, Saudara.
Emang ya, syarat utama kalau Starlink mau jualan internet saset atau kemasan renceng istilahnya itu di daerah 3T.
Yakni daerah tertinggal, terdepan, dan terluar.
Masalahnya, meski sudah jualan, ia belum punya kantor di Indonesia.
Bakal bertepuk sebelah tangan lagi nggak ya? Mirip mengharapkan ya investasi Tesla.
Nah, selanjutnya saudara, buat konsumen retail terutama yang tinggal di wilayah 3T, datangnya Starlink ini tentu jadi harapan pastinya.
Ketertinggalan idealnya bisa dikejarlah. Layanan masyarakat seperti puskesmas juga bisa memakai jaringan satelit.
Sinyal timbul dan juga tenggelam.
Masalahnya adalah pada harga, saudara.
Secara logik, bukan maksud untuk merendahkan.
Mampukah mereka memenuhi kebutuhan internet dengan harga yang di atas rata-rata?
Yang bisa dinikmati masyarakat di kota besar Indonesia.
Saya akan perlihatkan kepada Anda harga Starlink.
Sebenarnya berapa ya harga Starlink ini?
Perangkatnya saja saudara, perangkatnya ini 7,8 juta rupiah.
Dan biaya bulanan sampai dengan Rp750.000.
Kompas TV ini memakai risetnya Trimegah Sekuritas.
Kalau acuannya adalah PDB per kapita per bulan Indonesia di 2023 sebesar 6,25 juta rupiah.
Ya, setidaknya untuk langganan Starlink, masyarakat ini memakai 12% pengeluaran bulanan mereka.
Balik lagi nih ke 3T, Saudara.
Apakah urusan internet ini lebih utama ketimbang urusan perut?
Kita akan ajak Anda ke data selanjutnya.
Apakah kemudian Starlink ini mengancam perusahaan lokal yang sudah ada?
Kita pahami dulu karakter bisnisnya.
Jaringan internet Starlink berbasis satelit padat modal alias biaya investasinya pastinya besar.
Ya iya dong, satelit butuh skill pemeliharaan yang rumit.
Karena letaknya di atas angkasa.
Bagaimana kemudian dengan pesaingnya?
Sebut saja ada Telkom, Indosat, XL.
Mereka ini basis internetnya memakai menara dan fiber optik.
Dengan modal yang kalau di atas kertas memang ya lebih efisien pastinya ya.
Oleh sebab itu, harga langganan internet jenis ini cenderung lebih rendah.
Sekitar Rp300.000 per bulannya.
Sudah bisa kita semua menikmati internet.
Karena tower dan fiber optik masih di bumi terjangkau oleh banyak manusia.
Buktinya ada di data selanjutnya, Saudara. Kita simak bersama.
Nah, ini dia, ekspenditur belanja modal adalah hal yang paling penting bagi perusahaan untuk ekspansi dan menjalankan bisnis.
Kita sebut saja saudara Elon Musk, saudara.
Pada tahun 2021 ini berulang kali bilang.
Seenggaknya butuh 30 miliar dolar Amerika Serikat untuk membuat Starlink tetap bisa mengorbit.
Kalau pakai kurs ini Rp16.000.
Ini setara 180 triliun rupiah lebih, saudara.
Belanjanya ini bukan untuk sekali, tetapi satu dekade alias untuk 10 tahun.
Kalau kita bandingkan dengan kompetitornya.
Ini dia yang berbasis tower dan juga fiber optik.
Ini Telkom 33 triliun rupiah di tahun 2020.
Kemudian ada Indosat, saudara, 12 triliun rupiah di tahun ini.
Kita simak ini dia 5,6 triliun rupiah dan tower bersama infrastruktur 3 triliun rupiah sampai 4 triliun rupiah.
Jauh di bawah investasi Elon Musk yang lebih tinggi.
Jadi di atas kertas masuknya Starlink ini belum menjadi ancaman utama.
Namun beda ceritanya kalau Starlink mau bakar duit buat promosi.
Ataupun masyarakat mulai menerima ya nggak apa-apa lah mahal asal internetnya ini ngebut gitu ya.
Kalau begini, Starlink udah pasti jadi game changer bisnis internet sasetan atau kemasan renceng di Indonesia.
Dan persaingan benar-benar menyala abangku.